Makasih ya, Yus.
Ya Pak, sama-sama.
Pak Haji, nggak apa-apa, Pak.
Humanoid, Be.
Ini urusannya bukan sama si Mina.
Kemarin Entin cemburu.
Jadi berantem sama si Abah.
Kalau masalah rumah tangga,
Ribut berdua, selesain berdua.
Jangan diumbar-umbar ke semua orang.
Salah dong gue.
Gue juga sebentar kok di sana.
Ngomong yang bener.
Apa aja yang diomongin sama si Minah.
Kalau si Buluk masih demen sama si Eni.
Ya ampunnya.
Kenapa jadi begini sih?
Kata Jono. Jono yang bilang. Tapi kan harusnya tua ke sini dulu pastiin.
Udah, sekarang gini.
Sekarang kita siap-siap.
Sebentar lagi Maipah datang ke sini.
Makasih ya, Yus.
Ya Pak, sama-sama.
Pak Haji, nggak apa-apa, Pak.
Marah-marah sama Bu Aminah, Beb.
Nggak kenapa-napa kan?
Aku takut, Beb.
Marah-marahnya serem, Beb.
Enggak, aku ndak mau.
Udah aku maunya di sini aja, Beb.
Beb, temenin aku yo.
Teh panas ya.
Udah di sini aja temenin.
Aku di sini.
Minah mau ke rumah emak.
Gak usah, Ma.
Takut pacarnya dilabrak.
Lagian dia bukan pacar Akang.
Terus kenapa Akang takut?
Sekarang Akang bilang, Akang enggak takut Nuni dilabrak.
Bilang. Akang nggak takut Nuni dilaporkan.
Sekarang. Kenapa? Oma sama Mama kayaknya mau marah-marah ke
Halo? Belum diangkat, Pak. Kirain ada yang berat.
Lu gimana sih? Ada orang berantem.
Laporannya kan ada yang berantem.
Jadi saya pengen lihat.
Itu namanya demen.
Kayaknya saya salah jawab, Mat.
Manoid, Mas.
Manoid kerja di Samsat.
Sampean berdua ini loh.
Kamu yang bikin pusing.

Sekarang lagi nyerang.
Mak Noit ke rumah Pak Muhyiddin.
Salah Maipa dong.
Calo kok dipercaya.
Saya jawabnya salah.
Ini bukan urusan SIM.
Bukan urusan calo.
Coba sampean dengar saya dulu.
Mak Noit ngamuk ke rumah Pak Riza.
Sekarang Ibu Aminah lapor sama Mama Ipa.
Wah, gawat yuk.
Cok, lu ke rumah Bang Muhid.
Gua ke rumah Pak RT.
Saya aja yang ke rumah Pak RT.
Kamu ke rumah Pak Muhid.
Eh, komandannya gua apa lu?
Sekarang lu jalan.
Kenapa lu? Pernah ketemu lagi sama si Rizal?
Kalau dia berani marahin lu.
Manoid datang ke rumah.
Dia ngejelek-jelekin Kang Rijal.
Itu mah semua orang juga udah tahu.
Bukan itu, Mak.
Katanya Kang Rizal.
Kang Rizal masih suka sama Nuni.
Ceraiin aja dia.
Lu tuh ngomongnya jangan bertele-tele.
Perlu dikasih pelajaran.